Lebaran tinggal menghitung jam.
Jalur Pantura, perbatasan Subang dan Indramayu, Jawa Barat semakin ramai dengan pemudik.
Begitu pula dengan sejumlah warga di sekitar jalur mudik Pantura yang dikenal dengan nama penyapu uang yang terekam kamera pada Jumat siang.
Berbekal sapu lidi panjang, belasan hingga puluhan orang berjejer di sekitar Jembatan Sewo, berebut uang kertas dan uang koin yang dilempar pengendara.
Aksi mereka bukan tanpa bahaya. Bahkan, keberadaan para penyapu uang ini kerap berimbas kemacetan.
Meski tanda larangan menyapu uang terpampang, para penyapu uang ini mengaku nekat lantaran tergiur dengan besarnya rupiah yang bisa diraup.
Ya, nggak tentu sih Pak, kadang-kadang ya dapat 50, kadang dapat 60. Iya, kalau hari-hari biasa. Kadang-kadang.
200.
Diusirin sama polisi.
Iya, kalau kayak gini mah sering, Pak.

Oh gitu ya.
Polisi tidak tinggal diam.
Sejumlah anggota Polsek Sukra Indramayu membubarkan para penyapu uang lantaran membahayakan lalu lintas serta keselamatan diri.
Tetapi setelah polisi pergi, para penyapu uang ini malah kembali ke jalan.
Kita bubarkan, dibubarkan satu lokasi, di lokasi lain muncul lagi.
Kitanya pergi, datang lagi.
Di saat arus mudik, para penyapu ini semakin tambah banyak.
Bahkan sepanjang 1 km dari jembatan sampai ke arah Subang, sampai ke arah Pasar Supra.
Kapolsek pun mengakui keberadaan para penyapu uang di jalur Pantura seakan menjadi tradisi.
Polisi juga meminta para pemudik untuk berhati-hati saat melintas di jalur perbatasan ini.
Jerry Komara, Indramayu, Jawa Barat.